Kita sikat cincinnya.
Wes gue.
Dah, ambil kuncinya.
Kan gue yang punya ide, lo dong yang ngerjain.
Yes, asik, asik, asik.
Lu udah gila ya? Kalau gila jangan di sini. Rumah sakit jiwa sana.
Tahu nih, bego banget sih lo.
Udah deh, jangan basa-basi.
Iya, iya, pasti tahu.
Lo mau ngapain sih?
Iya, mau ngapain sih?
Iya ya, ternyata penyelidikan Lino selama ini berhasil, berhasil.
Apa-apa? Eh, buruan kasih tahu.
Iya, tahu nggak? Tahu nggak? Tahu nggak? Tahu nggak?
Kalau Kimi mencium cincin itu, Kimi jadi berubah menjadi wanita yang sangat cantik.
Yaitu Sisil.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Kenapa sih? Ya habis gue kapan mau ceritanya?
Pokoknya tadi tuh acaranya seru banget waktu kita ketemu sama Sisil.
Kita cerita banyak banget.
Pokoknya kita happy banget deh, ya nggak, Nat?
Oh iya, Kim, tadi pas Sisil datang lo ke mana sih?
Kok lo pergi dan gak balik-balik lagi?
Emang lo pipis berapa liter sih, Neng?
Tapi gak apa-apa kan, yang penting lo berdua udah ketemu sama Sisil.
Gue mah gampang kan gue saudaranya.
Gak percaya deh sama cerita Lino.
Masa sih si gendut itu punya cincin ajaib?
Dia kadang nggak bisa bedain mana kenyataan yang mana yang beneran.
Tapi gue percaya aja tuh sama ceritanya Lino.
Percaya apaan, Win?
Ya percayalah sama cerita Lino.
Emang sih tuh anak agak aneh.
Nggak bisa bedain antara orang lagi ketawa atau bete.
Tapi gue yakin cerita dia tuh bener banget.
Abisan tampangnya bego banget kan?
Jadi Win, maksud lo pada saat tampang si Lino bego,
Dia itu sebenarnya lagi cerita true story gitu maksud lo?
Pasti maksudnya bego Badrul, ya kan?
Bego yang tolol.
Bener kan? Bener kan?
Aduh, gimana dong? Aduh, gawat nih sekarang gimana dong?
Ah, nggak mungkin.
Kimi bisa berubah.
Gak mungkin banget orang bisa berubah.
Gak mungkin. Ini semua gak mungkin.
Han, aduh, kok dari tadi diem aja sih?
Aduh, kasih pendapat dong tentang, siapa tadi? Siapa tadi?
enak aja lah pas
Kok senyum lu tuh sekarang jadi mirip kayak.
Bercanda memaut lo.
Dengar ya, gue percaya banget sama laporan Nino tadi.
Ngeliat kepanikannya Lino, kayaknya dia habis ngeliat kejadian yang aneh dan dahsyat deh.
Tapi kan itu nggak mungkin banget, Han.
Iya Han, mana mungkin orang segendut Kimi bisa jadi cantik seperti Sisil.
Duh, lu semua pada mikir yang jauh dong.
Emang cincin yang dipakai Kimi itu gak bener-bener ngerubah Kimi jadi cantik.
Tapi cincin bikin Kimi tuh kelihatan jadi cantik.
Makanya semua orang ngira dia tuh Sisil.
Maksud lo kayak semacam susuk gitu, iya?
Yep, benar sekali.
Menurut gua, cincin yang dipakai Kimi pasti susuk yang dia beli di Gunung Kidul.
Oh, kalau susuk memang mungkin.
Masih mungkin, masih mungkin.
Percaya sama susuk?
Makanya kita harus segera cari tahu dan segera ngerebut cincin si Kimi itu.
Katanya dari Gunung Kidul.
Kok masih mau cari tahu lagi sih?
Maunya tuh dia langsung aja beli di Gunung Kidul ya nggak?
Shh, lo berdua cari mati aja sih.
Udah deh, dengerin aja apa kata-kata Hani.
Oh, enggak.
Bang, 5 menit lagi pesan satu mangkok lagi ya.
Emangnya 5 menit lagi yang mau datang siapa, Kim?
Natra, lo tuh udah berapa lama sih kenal sama Kimi?
Masa lupa dia kalau makan berapa mangkok?
Idih, Mila, lo udah pikun ya sekarang?
Kita kan temenan udah sejak SMP, lo hitung aja sendiri udah berapa tahun.
Lagian biasanya Kimi tuh makannya dua mangkok.
Ya ampun, Kim. Gue kirain buat siapa?
Ratunya buat dia.
Natra, lo tuh udah pernah keselak bakso belum sih?
Hah? Siapa yang keselak bakso, siapa?
Ah, di mana kucingnya?
Nah, Lis, itu dia cincinnya. Tapi cara ngambilnya gimana?
Gini, gini, gini. Kita lempar kucingnya ke arahnya si Kimi.
Nah, pasti kan kecakar tuh.
Pada saat dia dibawa ke ruang P3K, kita sikat cincinnya.
Pinter juga lo, Les.
Wes gue. Dah, ambil kuncinya.
Gimana sih lo? Kan gue yang punya ide.
Lo dong yang ngerjain.
Hah? Gue gak suka kucing, Lis.
Masih mikirin.
Kucing.
Syukurin.
sebagian kuos gratis nih
Ceritanya dapat bagian kelas gratis nih. Oh, Elisa.
Bagus banget.
Banget tatonya. Lihat nih, petugas kebersihan. Ye, ye, ye, ye. Diam lo semua. Untung aja ada kos ini. Kalau enggak bisa bau kuah bakso sampai pulang.
Tahu nih ada perasaan semuanya.
Kita harus serius cari cara buat ngerebut cincin itu.
Gue gak boleh gagal. Pokoknya gue harus segera milikin cincin itu. Ngerti?
Gue punya ide, Han.
Kok kita ditinggalin sih?
Elisa, sekarang lo cepetan ke depan ke ibu tukang jual pecel super matre itu.
Eh, tunggu dulu.
Lu, tunggu sini.
Hani, gue juga mau dipanggil dong. Ini, Mbak. Ibu barang simpan baik-baik. Pokoknya ibu harus nangis. Kalau perlu.
Nangis Jawa. Ingat loh, Mbak. Pokoknya lakukan.
Yang saya perintahkan. Waduh, saya takut nanti.
Aduh, Ibu tenang aja masalah satpam, biar Inem yang tanggung jawab, oke?
Ibu lakukan aja seperti yang saya perintahkan. Jangan mikir macam-macam. Ya udah, laksanakan.
Bu ya. Ah. Aduh, duitnya lupa lagi.
Udah deh. Saya sampai lupa.
Nih, nih, uang buat nyogok tuh orang.
Sisanya ambil aja buat DP Ibu.
Gimana? Setuju kan?
Kalau begini banyaknya uang setuju saya, Non.
Oh, oke, yaudah. Kerjain, oke?
Wah, jadi kaya saya, duit banyak.
Aduh, Natra cepetan.
Ya, Bu, kenapa, Bu? Aduh, kesian ya. Ibu.
Ibu duitnya hilang.
Dan itu juga ibu baru beli.
Bukan, bukan emas.
Seperti ini nih.
Persis banget, Neng.
Cincin yang ibu beli berapa aja harganya?
Pokoknya ibu dapat buat anak ibu.
Aduh, gimana ya, Bu?
Cincin ini tuh soalnya nggak dijual.
Soalnya ini tuh cincin warisan dari keluarga saya, Bu.
Hah? Banyak banget.
Emang jualan pecel omsetnya bisa banyak ya, Bu?
Neng, maunya mau berapa lembar sih?
Tinggal ambil aja.
Pokoknya ibu dapet cincin itu buat anak ibu.
Dengan duit segitu lo kan bisa buka toko cincin.
Pura-pura nggak mau duit lagi, munafik nih.
Wah, gue baru sadar tuh.
Ternyata pilihan cita-cita banyak juga ya.
Bisa jadi jualan pecel, bisa buka toko cincin.
Gue pilih yang mana ya?
Akan saya jual seharga
Apa pun. Dasar gendut.
udah deh bu